Oh, saya baru tahu, Kum. Kenapa Atem nggak mau beli emas?
Ternyata takut gerah ya, Kum.
Iya, benar Kang Idoi.
Masih di toilet?
Punten, ada yang punya minyak kayu putih?
Kamu tuh malu-maluin aja sih, Cek.
Udah gede, masih aja muter ke rumah warga nanggok.
Ice, nanggok teh buat anak-anak.
Itu tradisi untuk menyenangkan mereka.
Ih, kan buat nambahin beli HP, Mang.
Ice, perilaku kamu di luar rumah mencerminkan perilaku kamu di dalam rumah.
Karena kamu tinggal di sini, perilaku di luar rumah kalau kamu macem-macem teh.
Bukan kamu aja yang dinilai sama orang.
Tapi Mamang juga sama Bibi.
Kamu teh harus ingat itu.
Iya mang, iya mang terus kalau dikasih tahu.
Pak, kita teh kapan jalan-jalan lebarannya?
Insya Allah besoknya.
Ambilin kursi buat Bu Narsi.
Bu, sok atuh duduk dulu.
Biasa, Bu, habis dari rumah teman.
Oh, kamu mau nambah ini gak?
Enggak, makasih, Bu.
Mustaqim sama.
Istri siapa?
Ya iya tuh mah, anaknya siapa lagi?
Aduh, alhamdulillah tuh bisa ketemu.
Sebentar lagi datang, mereka juga mau ke sini kok, Mak.
Atem belum pulang, Mak. Mungkin minggu depan.
Akang.
Belum pulang juga.
Ya udah tuh Ciyoyo, Tuti, Mairah, Pak Mustaqim.
Iya.
Oh iya, makasih atuh, Dek.
Eros, kapan pindah ke Ciraos?
sebere pop anakku
Alhamdulillah.
Tapi sekarang udah sembuh.
Mumpung masih anget.
Beginilah intelijen.
Inilah yang harus kalian ketahui.
Kita baru istirahat ketika semua warga aman dan tentram.
Siap 01 Komandan.
Kita punya waktu istirahat 1 jam.
Tadi emak seperti melihat Barnas.
Itu dia, Mak.
Yoyo tuh khawatir.
Kalau Kang Barnas itu memanfaatkan cucu.
Iya, kasian cucunya.
Jangan lupa kasih tahu cucu.
Itu mah udah pasti atuh, Mak.
Ini bener Tuti ya?
Emang beda.
Ini kerannya lagi saya tutup, Mak.
Coba kalau nanti udah mak ketemu sering-sering.
Banjir airnya ke mana-mana, Mak.
Udah begini kok dibilang pendiam.
Ini EM buang airnya lama sekali sih.
Orang sabar tuh disayang Allah, Kang Dadang.
Ini bagaimana mau sabar, udah 4 kali ini berhentinya.
Jadi lama ini mau ke Sukabumi.
Suruh dipakai pampers aja.
Gimana kalau misalnya pup di dalam mobil?
Makanya kalau punya istri tuh diajak jalan-jalan.
Si Em tuh kurang piknik.
Tapi kan perlu biaya, mah.
Daripada kayak begini nyusahin semua orang.
Ini mah enak kok.
Dan namanya juga jalan-jalan santai.
Kamu enak, adem.
Dari tadi tuh kayak mandi keringet.
Oh, saya baru tahu, Kum.
Kenapa Atem gak mau beli emas?
Ternyata takut gerah ya, Kum.
Iya, benar Kang Idoi.
Masih di toilet?
Punten, ada yang punya minyak kayu putih?
Ini teh mobil siapa yang sewanya?
Nggak sehat ini mobil.
Kum, kum.
Dibawa ke dokter Clara aja, Kum.
Itu tadi Kang Dadang bilang mobilnya nggak sehat.
Nantinya habis dari rumah Maeros baru kita ke dokter Clara.
Kepinginnya juga pengen kuliah, Pep.
Suara musik dari mana itu?
Dari rumah Om Dadang, Mak.
Nek, anak-anak suruh main di sini aja.
Kesian atuh kalau rumahnya Om Dadang berantakan.
Nanti Om Dadang marah.
Biarin aja Debbie ini yang ngacak-ngacak.
Mudah-mudahan setelah ini.
Kita bisa menjadi manusia yang lebih baik.
Semoga kita masih diberi kesempatan bertemu Ramadan berikutnya.
Adan Kusoy.
tidak ada yang bisa diberikan
tidak ada yang bisa diberikan